Indonesia masih dipandang sebagai negara yang menarik untuk tujuan investasi.
Namun pengusaha ataupun juga investor memerlukan kepastian hukum dan iklim usaha yang positif.
Agar investasi mereka berjalan dengan baik.
Investor memandang Indonesia saat ini giat membangun, terutama dalam bidang infrastruktur, transportasi, dan teknologi.
Sinergi antara pemerintah dan dunia usaha perlu diperkuat untuk menunjang investasi yang sehat dan berkelanjutan.
Pada hari pertama diskusi Indonesia Economic Forum hari ini, dipaparkan sejumlah peluang dan tantangan pembangunan di Indonesia.
Adapun bidang yang masih diminati kalangan pengusaha adalah bidang infrastruktur, properti, kesehatan, ekonomi kreatif, transportasi, dan teknologi.
Sebagai contoh, pemerintah Provinsi DKI Jakarta kini sedang berbenah memperbaiki kondisi transportasi.
Hal ini diperlukan agar tercipta sistem transportasi yang sehat sehingga Jakarta menjadi tempat yang nyaman untuk berinvestasi.
Pertama, infrastruktur yang kita fokus itu kan sekarang adalah yang mencoba mengatasi masalah ya.
Masalah utama Jakarta itu kan ada beberapa. Yang pertama kan transportasi.
Dalam konteks transportasi ini kita fokus kepada peningkatan kualitas dan juga kuantitas transportasi publik. Ya.